Apa saja kemudian yang menjadi kebutuhan yang paling mendesak yang harus ada diberikan kepada para masyarakat ini?
Memang betul terkonfirmasi dari bukti-bukti.
Tugas Mendikbud itu yang paling utama adalah membangun manusia Indonesia.